Macam mana kehidupan anak-anak bini saya coba? Siapa? Pemerintah ada ngasih bantuan? Ada.
siapa pemerintah dan kasih bantuan

Ramayadi ada kasih bantuan sama kami.
Kasih himbauan, kasih bantuan sama rakyat kecil.
Jangan menindas rakyat kecil.
Razia pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat di Medan, Sumatera Utara.
Yang digelar petugas gabungan dari TNI, Polri, dan Satpol PP Kota Medan mendapat perlawanan.
Pemilik warung kopi di Jalan Gatot Subroto Medan yang kedapatan melanggar aturan PPKM darurat.
Menolak saat diminta petugas menutup warungnya.
Pria bernama Rakes ini berdalih harus menghidupi kelima anaknya yang masih bersekolah.
Apalagi selama pandemi penghasilannya menurun.
Anak saya 5, mau sekolah bayar, mau ambil.
Rapot bayar. Kalau saya tutup, kalau omset nggak ada, macam mana untuk bayar yang lain-lainnya?
Rakesh juga memprotes pemerintah yang membuat
Aturan namun tidak memberikan solusi.
Video adu mulut antara Rakes dan petugas gabungan ini pun menjadi viral di media sosial.
Petugas akhirnya urung menutup warung kopi tersebut dan menyerahkan kasus ini ke pengadilan.
Kalau penegakan hukumnya kita serahkan ke posko Gakum.
Di situ sudah lengkap dari aparat penegak hukum sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Dalam sidang yang digelar pada Kamis siang, hakim menjatuhkan vonis bersalah kepada Rakes.
Ia diwajibkan membayar denda.
Rp300.000.
Sanksi denda ini kembali memantik emosi Rakes. Kita buka kedai kopi bukan.
Emosinya mereda setelah ditenangkan anggota keluarganya.
Berbondong-bondong dua truk.
Sebentar dulu, jangan pegang, jangan pegang.
Mau ambil rapot, mau sekolah, bayar, segala macam bayar.
Apa pun nggak ada dibantu.
Disuruh tutup.
yang aku dapat terancam anak bini saya
siapa yang kasih makan
Apa yang aku dapat?
nggak ada pemerintah yang kasih makan
Anak bini saya, siapa yang kasih makan? Pemerintah yang kasih makan. Nggak ada pemerintah yang kasih makan. Suruh tutup tapi nggak bertanggung jawab.
Sementara di Banyumas, penertiban penjual makanan yang melanggar aturan jam operasional.
Selama PPKM darurat dilakukan dengan cara berbeda.
Setelah menjelaskan aturan jam operasional selama PPKM darurat pada Kamis malam.
Petugas yang melakukan razia membeli seluruh makanan yang masih tersisa.
Agar penjual lekas menutup lapaknya.
Aksi simpatik ini disambut baik para penjual makanan.
Masalah diborong ya seneng aja ya.
Tapi emang sekarang saya kan biasanya emang jam 8 udah beres, Bos.
Sekarang lagi kurang beruntung aja mungkin ya, jadi jam 9 belum tutup.
Selain juga memberikan informasi maupun penjelasan tentang PPKM darurat.
Juga memberikan aksi simpatik dengan membeli dagangan mereka.
Dan kita bagikan juga, kita bagikan kepada masyarakat.
Seperti tukang becak ataupun tunawisma yang ada di sepanjang jalan Jenderal Sudirman.
Jalan Dokter Angka ini kan masih banyak, jadi kami bagi-bagikan.
Aksi simpatik ini akan terus dilakukan pada penertiban pelanggaran PPKM darurat di Banyumas.
Dengan cara ini, masyarakat diharapkan lebih patuh pada aturan PPKM darurat.
Tim Liputan CNN Indonesia.